Mah belum ada keperluan. Sabar atuh cuy. Yang hilang mah pasti ada.
Yang dari luar negeri sudah pada pulang?
Kenapa kamu sedih, Ceng?
Ya, gimana nggak sedih, Mak?
Anak-anak yang lain udah sama ibunya, tapi Edward enggak.
Tahun ini EM pulang kok.
Yang bener, Mak.
Mau rahasiain.
Tapi ngeliat muka kamu begini, emak jadi gak tega.
Ya ampun, alhamdulillah, makasih Allah. Enggak, beneran, Mak.
Kenapa kamu sedih lagi, Ceng?
mak sudah mati

Bismillahirrahmanirrahim.
Saya kira teh kamu orang baik-baik. Tapi ternyata kamu mau menipu. Pergi kamu. Saya
Saya tidak mau melihat muka kamu lagi. Pergi! Kang Ijal.
Alhamdulillah ya, Ce, kita tuh bisa Ramadan di kampung.
Ya, tapi ya jangan lama-lama.
Kapan emang rencana Ceu Iko balik?
Ya Ceu Iko mah secepatnya.
Ya sih, gimana mau tajir kalau sebentar-sebentar kerja udah pengen pulang ke tanah air.
Ceu Iko, Ceu Esi, apa kabar?
Ya udah baik. Kamu baik?
Baik juga, Ce. Alhamdulillah.
Sudah beberapa hari, Cek.
Oh, ya udah isi kita duluan aja ya.
Duluan ya.
Saya duluan ya. Iya, Cek.
Capek saya seharian ngedengerin dia cerita harta terus. Gak berhenti-berhenti.
Namanya juga orang kaya, Ce. Apalagi yang diomongin kalau bukan hartanya.
Aduh, Ceu Iko makin keren aja gayanya.
Saya pengen ngikutin dandanannya dia.
Eh, Cek, tungguin.
Kum, saya teh kasihan sama Idoi.
Ya besok kan em pulang.
Mas Suha sendiri yang bilang sama saya.
Idoi lebaran sama siapa?
Kamu kum, mentang-mentang Esi pulang, saya nggak ditungguin.
Ini kan saya nungguin kamu sambil jalan.
Kamu kenapa, Ceng? Kenapa, Doi?
Kalian bertiga kompak sekali sih.
Bersekongkol ya mau musuhin saya mentang-mentang saya paling kaya.
Makanya buruan, pedut.
Ini juga udah cepet.
terima kasih alexand neat nama dibantu momen x
Kamu teh nggak taraweh?
Ingetin sayanya takut lupa.
Nitip aja dulu di boskos.
Cuy mah belum ada keperluan.
Sabar atuh cuy.
Pak, ini kopinya.
Sudah lama.
Jangan bicara nama itu lagi.
Kita kasih tahu ke semua orang.
Beneran, Ucuy itu gak bohong.
Denger dulu penjelasan Ama.
Ucuy itu bener-bener gak bohong.
Apalagi mau menipu kita.
Ucuy itu bener-bener gak tahu.
Kalau waktu bayi dia dibuang.
Ada bayi yang dibuang di Ciraos.
Orang-orang jadi cerita.
Kalau kasusnya itu sama seperti Ucuy.
Kalau nggak ada kasus.
Bayi yang dibuang itu.
Cucu juga gak akan tahu.
Apalagi orang Ciraos sampai cerita.
Kalau apa nggak yakin.
Kita bisa ke Ciraos, Pak.
Papa jalan dulu.
Masih masak buat Kang Koswara?
Aa gak mau berhenti kerja.
Udah si aja yang berhenti.
Biar ada yang ngurus rumah sama Febri.
Tapi kan Aa.
Masih ngurus rumah.
Aa juga masih ngurus Pebri.
Pebri kan juga udah mulai besar.
Bisa ngurus dirinya sendiri.
Bukan cuma nyuci.
Bukan cuma masak.
Bukan cuma beberes rumah.
Yang lebih penting itu perhatian.
Aa teh masih aja sibuk masakin buat Kang Koswara.
Kapan perhatiannya buat Febri?
Febri itu udah besar.
Lebih butuh perhatian.
Waktu kecil dulu mah gampang.
Kita cuma cukup ngejagain biar dia jangan jatuh.
Jangan sakit atau jangan sampai nggak makan.
Tapi sekarang teh udah besar.
Kita juga harus perhatiin perkembangan jiwanya, pergaulannya.
dan kita harus berhati hati